Kan timingnya, momentumnya kapan diumumkan.
Sekarang satu nama sudah di kantongnya Pak Anies kok.
Sudah di kantongnya Pak Anies kok.
tapi berarti sudah di kantongnya
Sudah, orangnya sudah di kantongnya Pak Anies.
Bahwa diumumkan kapan di ini dan sebagainya, sebagainya, itu sekali lagi.
Itulah kami ya, kita mempercayakan sepenuhnya kepada Pak Anies.
Kapan mengumumkannya, mencari hari dan tanggal yang baik.